Klakson mobil bersahut-sahutan sudah jadi teman kami selama Ramadan.
Kepadatan dan antrian panjang menyadarkan kami, kapan ya terakhir pulang untuk silaturahmi?
Hati-hati di jalan. Ini ungkapan sayang kami buat kamu para pemudik.
Meski Lebaran ini jauh dari keluarga, tapi nggak apa-apa.
Toh, senyum dan doa mereka menyertaiku senantiasa. Lupisan.
Siaran digital, pay TV, atau media.